Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan pemerintah masih mendalami skema alternatif harga bahan bakar minyak.
Usai rapat bersama Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta Kamis siang,
Airlangga meminta agar semua pihak menunggu keputusan pemerintah terkait dengan kenaikan harga BBM subsidi.
Airlangga juga mengatakan pemerintah tengah menyiapkan bantuan sosial apabila harga BBM naik.
Sebelumnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut ada tiga pilihan yang dipertimbangkan pemerintah untuk mengatasi kenaikan harga energi global.
Ya, ini menambah subsidi dan kompensasi hingga 698 triliun rupiah sehingga harga solar dan Pertalite tidak naik.
Kemudian pengendalian volume konsumsi BBM bersubsidi, dan yang terakhir adalah menaikkan harga BBM bersubsidi. Masih dimatangkan. Oh, kira-kira kapan pengumumannya, Pak? Kita tunggu aja. Oh. Pak, bentuk bantuannya apa sih, Pak, kalau boleh tahu, Bentuk bansosnya apa, Pak? Bansosnya diminta untuk diperdalam.